Pawai obor selalu menjadi bagian penting dalam ajang Asian Games.
Dalam gelaran tahun ini yang digelar di Indonesia.
Obor Asian Games dibuat dengan memadukan budaya Jakarta dan Palembang.
Yang menjadi dua kota tuan rumah.
Setelah tiba di tanah air, obor Asian Games akan dikirap ke sejumlah kota di Indonesia.
Sebagai negara pertama yang menyelenggarakan Asian Games,
India menjadi titik awal perjalanan kirap obor Asian Games tahun ini.
Api dari New Delhi dibawa menggunakan pesawat Boeing.
Milik TNI dengan waktu perjalanan selama 11 jam dan tiba Selasa pagi di Yogyakarta.
Seperti dilaporkan Detik, setelah disatukan dengan api abadi dari Mrapen, Jawa Tengah.
Pawai obor akan dikirap keliling Indonesia menuju 54 kota sejauh 18.000 km.
Rute kirap di Yogyakarta dimulai dari pagelaran keraton, lalu ke Tugu Yogyakarta.
Selanjutnya api dilepas untuk dibawa.
Ke Solo dan Malang, melewati sejumlah titik lokasi wisata.
Pawai obor dilanjutkan ke Denpasar, Lombok, dan Sorong.
Di Sorong, api dibawa menggunakan pesawat kecil menuju Raja Ampat dan kembali lagi ke Sorong.
Selanjutnya api dikirap ke Makassar, Banjarmasin, Aceh, Medan, Pekanbaru.
Padang, Jambi, dan berakhir di Gelora Bung Karno, Jakarta pada 15 Agustus 2022.
Ratusan atlet dan artis Indonesia pun didaulat menjadi bagian dari pawai obor yang digelar di 16 provinsi ini.
Susi Susanti menjadi mantan atlet pertama yang membawa obor dari New Delhi, India.
Dan dilanjutkan oleh sederet artis lainnya seperti Dian Sastro hingga Mika Tambayo.
Selain dari India sebagai negara lahirnya Asian Games,
Api abadi untuk obor Asian Games 2018 di Indonesia ini juga diambil dari sumber api abadi di Mrapen, Jawa Tengah.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari proses pengambilan api abadi di kawasan Mrapen di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji.
Bagaimana situasi di Mrapen saat ini, pukul berapa?
Api tersebut akan diambil dan juga dikirap ke sejumlah kota di Indonesia.
Ya, selamat pagi Lady dan Rian.
Menurut rencana prosesi pengambilan api obor Asian Games di sumber api abadi Mrapen ini
Akan berlangsung sekitar pukul 8.30.
Dan menurut rencananya prosesi pengambilan api di Merapen ini akan dihadiri juga oleh Menko PMK Puan Maharani.
Dan juga ada Ketua Panitia Pelaksana Asian Games Erick Thohir.
Dan untuk dari perwakilan atlet.
Akan hadir atlet legenda tenis Indonesia.
Peraih medali emas Asian Games tahun 78 dan 82, Yustejo Tarik.
Dan tadi juga sebelum sejak pukul 6 pagi tadi.
Aparat keamanan dari Polres Grobogan dan Polres Demak telah melakukan penyisiran.
Untuk melakukan pengamanan tempat area berlangsungnya prosesi pengambilan api abadi di Mrapen ini.
Dan sebagai tambahan info, setelah api obor Asian Games ini diambil di Mrapen,
Api akan dimasukkan ke dalam tinderbox atau lentera.
Kemudian akan dibawa ke Semarang untuk di dalam mobil untuk diarak di Semarang.
Untuk kemudian nanti dibawa menuju ke Candi Prambanan.
Di mana nanti di Candi Prambanan sekitar pukul 7 malam nanti.
Api dari Merapen ini akan dibawa oleh Hiu Tejo Tarik.
Untuk disatukan dengan api yang dibawa dari India yang dibawa oleh Susi Susanti.
Dan untuk pada hari Kamis, api obor Asian Games ini kemudian akan dikirap.
Dari Jogja menuju ke kota Solo.
Dan rangkaian kirap api obor Asian Games ini.
Rencananya akan melalui 54 kota di 18 provinsi di Indonesia.
Dan menempuh jarak sekitar 18.000 km.
Dan nanti akhirnya obor Asian Games ini akan berakhir di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Senayan Jakarta untuk menyalakan kaldron.
Sekaligus sebagai penanda dimulainya pesta olahraga bangsa-bangsa Asia terbesar ini.
Asian Games 2018 yang akan berlangsung di Jakarta dan Palembang.
Lady dan Rian.
Ya, Angga, kalau lihat aktivitas di belakang Anda ini cukup sibuk sekali begitu ya.
Para panitia, apakah ini memang menjadi tempat diambilnya api abadi begitu, tepat di belakang Anda?
Atau seperti apa?
Ya, memang di Mrapen ini memang ada lokasi sumber api abadi Mrapen.
Kenapa Mrapen ini dipilih sebagai tempat pengambilan api obor untuk Asian Games 2018 ini?
Ada sedikit sejarahnya.
Karena di Mrapen ini.
Event olahraga bersejarah yang berlangsung di Indonesia.
Api untuk obornya juga diambil dari Merapen ini.
Pesta Olahraga Negara-Negara Berkembang atau Ganevo tahun 63.
Pesta olahraga negara Asia negara berkembang yang pertama ini.
Api untuk obornya juga diambil dari kawasan Mrapen.
Kemudian juga ada PON ke-10 tahun 1980.
Yang berlangsung di Jakarta.
Api untuk obornya juga diambil dari Mrapen.
kemudian ada pon ke empat belas tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan juga ada event olahraga Asian Beach Games.
Api untuk obornya juga diambil dari kawasan Mrapen.
Dan mungkin itu background.
Kenapa api untuk obor Asian Games 2018 kali ini?
Juga diambil dari kawasan ini.
Lady dan Rian.
Baik, Erlangga Wisnuaji.
Sepertinya persiapan sudah mulai dilakukan.
Jadi kami tidak ingin mengganggu lagi kerja Anda di sana ya.
Koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.